Gue mau ngucapin terima kasih.
Kamu udah ngasih kolak gue.
Kan Mas Pur juga kasih kolak.
Kalau boleh hari ini.
Gue mau nganterin kamu kerja.
Aduh, pas banget.
Lagi bawa baju banyak banget, ribet.
Lihat ke si Emput.
Saya mau nyampein titipan dari Neng Tika.
Udah bawa aja sana.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Yang kemarin itu yang kue.
Ada yang mesen.
Oh, seperti itu.
Masuk aja yuk.
Kapan main ke rumah?
Bang Udin sibuk ya?
Babe Emput mau ketemu Bang Udin.
Babe Embut mau ngapain ketemu abang?
Kan belum pernah ketemu.
Abang jalan dulu ya.
Mau ke mana, Bang?
Lu mau ke mana?
Lu di sini aja.
Ada tamu malah ditinggalin.
Nih, aku pilih dua dulu ya, Mak.
Nih, plastiknya buat bungkus.
Kalau yang mesen udah bayar.
Gak usah, Mak, biar gak repot.
Pakai uang saya dulu.
Kamu teh, Tis?
Kolak buat buka.
Ulu ulu dapat dari mana kamu Tetis?
Bapak teh tadi tis nyari-nyari.
Kolak nggak ketemu.
Entis teh dikasih, Pak, sama Neng Tika.
Saudaranya Neng Laras.
Rezeki mah datang dari mana aja ya, Tis.
Iya, Pak, alhamdulillah.
Bapak juga jadi juga.
Buka puasa sama kolak.
Rezeki orang berpuasa.
Barang antik dibeli Nona.
Pada dari mana?
Habis beli kue, Pak Haji.
Kalau Pak Haji mau ke mana?
Aku habis kelapa muda.
Wah, seger tuh Pak Haji kalau dipakein es sama sirup.
Kamu suka juga?
Kan kita bisa kelihatan akrab.
Saya ke Gang 9 yuk.
Boleh sih, Mbak.
Tapi jadi salah.
Helm itu untuk melindungi kepala, biar aman.
Bukan masalah deket apa jauh, Mbak.
Pakai helm itu biar aman.
Oh gitu ya udah deh aku pakai biar aman ya.
Nah, gitu dong.
Di rumah saudara.
Yaudah boleh deh.
Malam ini aja, Pak.
Iya, makasih ya.
Telepon dari siapa, Kak?
Dari bos kantor aku.
Terus katanya apa?
Katanya aku disuruh tinggal di mes kantor deket restoran.
Mana bang yang jualannya?
Dulu banyak di sini yang jualan.
Dari tadi muter-muter gak keliatan.
Sabar, udah banyak yang berubah.
Lagian sih abang nggak nanya dulu.
Ya mana abang kenal sama yang dagang.
Nah, kalau nyampe rumah.
Dengan selamat kan enak.
Iya, harus pakai helm kan?
Uang pas aja 10.000.
Receh ada, mau?
Hitung sendiri ya.
Di sini yang jual pindang bandeng di mana ya?
Abang lurus aja.
Sebelah kiri ada warung kelontong.
Warna hijau.
Kok warung kelontong?
Saya nanya yang jual pindang bandeng.
Ya di sebelahnya.
Tadi bangkunya kotor, sekarang udah bersih.
Yang.
Kenapa sih, Bang?
Jalan aja dulu.
Mau nganterin kamu kerja. Wah, beneran? Gue nggak bohong. Aduh, pas banget lagi bawa baju banyak.
Banget, ribet. Ngapain bawa baju banyak? Iya, jadi bosnya Tika nelpon, terus udah gitu dia bilang.
Katanya disuruh tinggal di mes kantor di samping restoran. Jadi mendadak pindah deh. Iya. Emang bukan yang itu warungnya, Bang?
Kayaknya emang yang itu. Kok abang ngajakin Tati pergi? Nggak jadi beli. Udah jauh-jauh ke sini.
Dompet abang ketinggalan, mau bayar pakai apaan?